Baru mulai kerja.
Gue udah bikin masalah sama Pak Bos.
Mendingan kamu buru-buru deh ke ruangan Pak Bos.
Nanti keburu Pak Bos makin marah.
Mas, udah dong.
Aku gak apa-apa juga.
Kamu ngapain sih pakai gendong-gendong segala?
Mama ini adalah pelaku.
Kalian harus bisa terima.
Kalian harus bisa terima.
Kalau mama ini adalah.
Saya mau balik ke sel.
Saya mau istirahat.
Kamu belum selesai makan.
Habisin dulu makanannya.
Selamat pagi, Bu Rosa, Sus Mirna.
Hari ini. Miss Olivia kenapa, Miss? Lagi kurang sehat.
ayo kita masuk kelas ya
Nih tasnya sayang.
Selamat belajar, gemoy.
Ya, permisi ya. Ya.
Mau ke toilet lagi?
Enggak, ibu belum kan jadinya.
Kamu duduk dulu di sini.
Aku daftar di bagian pendaftaran.
Iya sayang, aku tunggu sini ya. Ya.
Sorry, saya nggak lihat tadi.
Lain kali tuh kalau jalan hati-hati.
Sorry saya tadi buru-buru juga.
Saya nggak lihat.
Aku pernah lihat kok perempuan itu.
Pak.
terima kasih bu
pak udah dong
jangan sedih terus
Kondisi mama seperti tadi.
Ini baru sebentar loh, Din.
Iya, aku ngerti.
Mungkin aja Mas Al punya solusi.
Kenapa bisa ada air di sini?
Mungkin OB yang ngepel di sini, Pak.
Suruh keluar saya.
Saya gendong biar gak kepleset lagi.
Ada lagi yang harus saya kerjakan?
Tapi Bapak sekarang dipanggil ke ruangan bos.
Ada apa ya, Bu?
Bapak tadi yang beresin di lantai 20 kan?
Nah, tadi itu.
Istrinya Pak Bos hampir jatuh terpleset.
Baru mulai kerja.
Gue udah bikin masalah sama Pak Bos.
Mendingan kamu buru-buru deh ke ruangan Pak Bos.
Nanti keburu Pak Bos makin marah.
Mas, udah dong, Mas.
aku gak mau
itu.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kamu ngapain sih pakai gendong-gendong segala?
Kalau jatuh kepleset tadi gimana?
Kamu gak malu?
Malu sama siapa?
Ya sama staff-staff kamu lah.
Kenapa mesti malu?
Aku deh yang malu, Mas.
Gimana tadi ketemu mama apa?
Ya, kondisi mama masih begitu.
Mengakui kalau memang dia pelakunya.
Memang dia yang membunuh Roy.
Padahal mama itu udah.
Udah sakit tau, Mas.
Tapi mama berusaha untuk kuat.
Di hadapan aku sama papa.
Tapi aku yakin dia pasti begini juga kalau ngelindungin Elsa.
Papa masih yakin, Al.
Bukan mama pelakunya.
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
Masuk.
Aku
masih masih yakin
Aku.
masih masih yakin
Permisi, Pak.
Pak Sumarno.
Aku
masih masih yakin
Aku
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
masih masih yakin
Aku
Aku.
masih masih yakin
Aku.
Pak.
PT Aldebaran Sejahtera.
PT Aldebaran Sejahtera ini.
Kantornya Pak Al.